Pekerja proyek pembangunan jembatan di wilayah Nduga, Papua diduga menjadi korban pembunuhan.
Pelaku hingga kini masih dalam penyelidikan polisi.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal mengatakan.
Pembunuhan terjadi di Kali Yigi dan Kali Aurak, Distrik Yigi, Kabupaten Nduga.
Dugaan pembunuhan terhadap 31 pekerja proyek Istaka Karya itu berlangsung selama 2 hari.
Yakni pada Sabtu 1 Desember sebanyak 24 pekerja dan disusul pada Minggu 2 Desember sebanyak 7 pekerja.
Pelaku pembunuhan diduga kuat merupakan kelompok bersenjata dari wilayah Nduga Wamena.
Diduga pelaku adalah kelompok KKSB wilayah Nduga Wamena yang juga pernah melakukan penembakan pesawat Trigana Air.
Dan membunuh tiga warga sipil serta seorang anak yang masih umur 9 tahun pada 25 Juni 2018 yang lalu.
Ya, ini kelompok ini yang melakukan pembantaian.
Tiga warga masyarakat sipil yang ada di Duga.
Beberapa bulan yang lalu menjelang pilkada.
Terus kemudian kelompok ini juga yang melakukan pemerkosaan dan kekerasan terhadap para guru dan tim medis yang ada di Nduga.
Unit khusus kepolisian dari Timika mengirim 17 personel untuk membantu mengejar kelompok bersenjata.
Yang diduga membunuh 31 pekerja di Wamena.
Sementara itu Selasa pagi Wakapolri melakukan pertemuan tertutup dengan TNI di Timika.
Polda Papua belum berhasil mengevakuasi jasad 31 pekerja jembatan PT Istaka Karya.
Yang sedang membangun jembatan di Kali Yigi dan Kali Aurak di perbatasan Wamena, Nduga, Papua yang menjadi korban pembunuhan.
Polda Papua menyiapkan pasukan sebanyak 2 SSK untuk menuju ke TKP.
Sementara itu guna membantu
Proses evakuasi korban dan pengejaran pelaku, 17 personel tambahan dari unit Satgas Khusus Timika dikirim.
Pasca kejadian, Wakapolri Komjen Aridono Sukmanto melakukan pertemuan tertutup dengan pihak TNI di Timika.
Wakapolri tidak memberi keterangan dan langsung menuju Hotel Timba di Papua untuk melakukan pertemuan.
Sementara itu 150 anggota pasukan gabungan.
Pasukan TNI Polri Selasa pagi diberangkatkan ke Wamena melalui Bandara Sentani.
Pasukan gabungan kemudian akan menuju Kabupaten Nduga untuk mengantisipasi insiden.
Yang diduga menewaskan 31 pekerja jembatan di Kali Yigi dan Kali Aurak, Distrik Yigi, Kabupaten Nduga.
Pasukan gabungan yang dipimpin Kompol Muhammad Ali ini kemudian akan menuju Kabupaten Nduga lewat Jalan Trans Papua.
Aparat TNI dan Polri ini berada di Nduga guna menindaklanjuti informasi tentang 31 pekerja.
PT Istaka Karya yang mengerjakan pembangunan jembatan di Kali Yigi, Kali Aurak,
Yang diduga tewas dibunuh kelompok kriminal bersenjata.
Rencananya pasukan gabungan ini juga akan mengevakuasi korban dan juga menjaga masyarakat di distrik Yigi tetap aman.